Puluhan peserta Off-Road Extreme Challenge di Lumajang saling beradu skill dan nyali.
Untuk menaklukkan sirkuit alam hutan jati.
Sirkuit yang licin dan penuh dengan jurang.
Membuat peserta bertumbangan saat berusaha melintasi etape 1 dan etape 3.
Meski ekstrim, off-road tidak hanya milik laki-laki.
Ada juga pembalap wanita yang ikut dalam lomba ini.
National Off-Road Extreme Challenge yang digelar di Hutan Jati, Desa Umbul, Kecamatan Kedung Jajang, Lumajang.
Ada 42 peserta dari 10 provinsi di Indonesia yang menantang sirkuit alam ini.
Struktur tanah yang licin serta turunan dan tanjakan yang curam.
Membuat para off-roader kesulitan dalam mengendalikan kuda besinya.
Tidak jarang mobil off-road milik peserta harus mendapatkan bantuan dari mobil panitia.
Karena terbalik saat berusaha melintasi jurang yang curam pada etape 1 dan.
3. Treknya bagus, suasananya enak, dingin, nggak panas ya.
Jadi di sini mungkin treknya nggak terlalu batu-batu.
Yang paling menantang mungkin di SS3.
Sebetulnya persiapan mobil off-road saya sudah lama ya.
Bertahun-tahun menyiapkan ini.
Cuman baru belakangan ini menemukan kesempurnaannya.
Tak jarang pula peserta terkecoh dengan struktur tanah di perlintasan etape 1 dan 3.
Sehingga mengakibatkan mobil peserta off-road terjun.
Menyingkil dan menancap di tanah.
Kalau di Gresik itu kelihatannya garang karena batu-batu.
Di sini tidak ada batu sepotong pun.
Tapi kemungkinan untuk orang itu tidak finish itu besar sekali.
Dan di sini navigator peranannya jauh lebih menonjol daripada di Gresik.
Kalau navigator tidak piawai, maka akan stuck.
Off-road selama ini kerap diidentikan sebagai olahraga laki-laki.
Mungkin karena melintas di lintasan yang berat dan kendaraannya yang bisa mencapai 6000 cc.
Lebih leluasa jika dikemudikan oleh laki-laki.
Tapi hal itu tidak menyurutkan pembalap wanita dari kota Bojonegoro yang ikut serta dalam balapan ini.
Parno duluan lah.
Cuman ternyata setelah aku terjun ke dunia off-road itu ternyata safety dan baik-baik aja.
Soalnya aku memang dari kecil tuh suka banget.

Terus ya.

Off-road ini banyak cowoknya.
Aku nyoba ah, aku cewek bisa nggak ya?
Tapi ternyata aku bisa.
Lumajang, Offroad Seri 3 akan digelar di Tulungagung dengan diikuti oleh lebih banyak lagi peserta dari 10 provinsi di Indonesia.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.